Kita berbicara mengenai kosmetik ini ya. Kosmetik memang di kalangan wanita.
Kini seperti menjadi kebutuhan.
Nah, jika Anda memiliki kosmetik yang masih layak tetapi tidak terpakai,
Jangan terburu-buru untuk dibuang.
Iya, benar sekali, Fani. Anda bisa mendonasikan kosmetik tersebut.
Untuk kegiatan yang lebih bermanfaat.
Seperti kita bisa menghias jenazah dan juga membantu penyandang disabilitas yang lebih.
Supaya mereka lebih percaya diri juga.
Iya, betul sekali. Kita lihat informasinya.
Lisa dan Wina memberi pelatihan makeup pertama bagi penyandang disabilitas pada 30 Januari lalu.
Kosmetik ini adalah hasil donasi sejak awal Desember 2020.
Pada awalnya, yang dikumpulkan adalah kosmetik bekas yang disumbangkan kepada perias jenazah.
Namun kemudian kegiatan itu mendapat respon yang luar biasa.
Beberapa toko makeup online bahkan mendonasikan kosmetik baru.
Pikir kalau yang bagus ini.
Oh, harusnya bisa dipergunakan juga.
Nah, untuk siapa?
Nah, itu saya akhirnya berpikir untuk buka kelas.
Nah, untuk siapa?
Untuk kaum disabilitas.
Karena saya melihat mereka kan istilahnya belum banyak diperhatikan ya.
Nah, istilahnya saya pengen lah bantu mereka gitu.
Karena istilahnya kalau kita bisa membuat wanita Indonesia cantik.
Kenapa mereka tidak bisa ikut cantik juga dengan alat-alat yang bisa saya dapat.
Bersama sahabatnya Winarti atau Wina.
Ia membuka kelas perdana pelatihan makeup.
Berbagi pengalaman kecil yang mungkin bisa bermanfaat bagi mereka.
Untuk membangkitkan percaya diri.
Eci dan Margo mengikuti training ini dengan antusias.
Mereka tergabung dalam komunitas disabilitas.
Lewat media sosial, mereka.
Tergerak mencoba mengasah kemampuan merias diri.
Menurut mereka, program ini sangat berguna untuk mengembalikan kepercayaan diri.
Saya punya vitiligo semenjak disabilitas.
Saya juga vitiligonya jadi bertambah banyak dan akhirnya kan sampai ke muka.
Dan akhirnya ya itu tadi berpikirnya.
Gue harus make up nih gitu.
Karena kan harus bertemu dengan banyak orang juga.
Kebanyakan orang nilai.
Ah, buat apa sih belajar makeup, teman-teman disabilitas?
Nggak ke mana-mana gitu.
Kan, atau mungkin nggak kegiatannya nggak sebanyak.
Ternyata ada kegiatan kayak gini.
Teman-teman disabilitas dilibatin.
Terus ya emang bermanfaat juga sih.
Teman-teman disabilitas juga banyak kan yang aktivitas di luar, kerja di luar.
Lisa dan Wina berharap.
Kegiatan ini bisa menjadi ajang kerjasama dengan komunitas disabilitas yang lebih luas.
Kita masih membutuhkan bantuan uluran trainer-trainer profesional.
Dan juga bantuan-bantuan makeup.
Bahan-bahan untuk membuat mereka lebih maju lagi.
Saya ingin ngajak semua perempuan Indonesia untuk lebih bijak berbelanja.
Yang kedua ya dari sisi disabilitas.
Saya ingin tetap membantu mereka.
Tidak hanya dari kalangan tunadaksa.
Tapi yang lainnya juga. Tim CNN Indonesia, Jakarta.